Inilah proses pembuatan mural Dibungkam yang dilakukan di Jembatan Kewek Yogyakarta, Jumat siang 20 Agustus.
Pembuatan karya seni jalanan ini berjalan dengan aman layaknya karya-karya mural sebelumnya.
Namun kurang dari 24 jam, karya ini dihapus oleh Satpol PP Kota Yogyakarta.
Alasannya mengganggu ketentraman dan ketertiban umum, serta melanggar larangan corat-coret di cagar budaya dan fasilitas umum.
Meski tidak menyebutkan objek yang dimaksud, kata dibungkam dianggap sebagai kata yang provokatif.
Kita tidak melarang untuk orang berekspresi seni, silahkan monggo itu, karena seni itu ya universal, bisa dinikmati orang, menenteramkan orang, membuat orang nyaman dan lain sebagainya.
Kan gitu. Nah, di situ kata-kata itu kan sangat provokatif.
Salah seorang seniman mural di Bungkam mengaku membuat karya ini sebagai respon.
Atas dihapusnya sejumlah karya serupa di kota-kota lain.
Tindakan aparat ini sangat disayangkan karena terjadi di Yogyakarta yang terkenal sebagai kota seni dan budaya.
Ia mengaku tak akan berhenti membuat karya meski harus berhadapan kembali dengan aparat.
Harus dikritik, walaupun lewat sebuah karya.
Kan sebagai masyarakat kan berhak toh untuk bersuara.
Mengkritik tidak bisa dibungkam.
Kalau dibungkam, berarti kita tertindas.
Perda Ketentraman dan Ketertiban Umum menjadi alasan penghapusan mural ini.
Dan ini adalah kondisi dinding jembatan Kewek sebelum mural dibungkam.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.